Dan menjaga marwah pers sesuai dengan kode etik jurnalistik yang berlaku.
Ia menegaskan hingga tahun 2018 media arus utama tidak mampu digoyah oleh berbagai media yang muncul pada era kebebasan internet.
Sehingga media pun wajib berposisi sebagai rumah penjernih dari berbagai pemberitaan bohong.
Setiap tanggal 9 Februari diperingati sebagai Hari Pers.
Nasional, peringatan Hari Pers diharapkan dapat menjadi momentum untuk meningkatkan kebebasan pers di Indonesia.
Namun ternyata kebebasan pers juga masih saja terganjal.
Di era digital yang diikuti perkembangan masif media sosial membuat masyarakat disajikan berlimpahnya informasi.
Media bisa menjadi amplifier atas informasi tentang pembangunan dan kekurangan yang harus terus dibenahi bersama.
Dikutip detik.com, Presiden Jokowi mengajak seluruh insan media untuk terus meneguhkan
Peneguhan ini untuk terus berupaya menyajikan informasi yang akurat kepada masyarakat.
Di sisi lain, pada peringatan Hari Pers Nasional, Aliansi Jurnalis Independen berunjuk rasa di depan Monumen Surabaya.
Aksi unjuk rasa yang dilakukan menuntut Presiden Jokowi mencabut remisi I Nyoman Susrama, pelaku pembunuhan jurnalis Prabangsa di Bali.
Aksi ini sengaja dilakukan di jalur yang dilalui oleh Presiden Jokowi agar tuntutan mereka dapat didengar oleh Presiden.
Aji menyatakan Hari Pers Nasional menjadi deadline bagi Presiden untuk mencabut.
Remisi terpidana Inyoman Susrama, pelaku pembunuhan jurnalis Prabangsa di Bali pada 2009 silam.
Ya, jadi kita sudah jelas tuntutannya, ini rangkaian aksi yang sudah kita lakukan selama beberapa minggu.
Di lebih dari 30 kota yang ada di Indonesia bahwa kita tegas menolak remisi yang diberikan Presiden terhadap pembunuh kawan kita.
Pembunuh jurnalis Prabangsa yang bernama Inyoman Susrama.
Hari ini selain kita aksi, kita memasang spanduk raksasa.
Kali 3 meter yang kita pasang tepat.
Di jembatan penyeberangan orang di seberang Gedung Jawa Pos tempat Prabangsa mengabdi.
Sementara setelah mendapatkan berbagai penolakan remisi terhadap Susrama.
Akhirnya Presiden Jokowi menandatangani surat pencabutan remisi.
Pernyataan Presiden Jokowi ini terekam dalam video yang beredar di media sosial.
Pak Jokowi, Pak, kami masih menagih remisi Prabangsa, Pak.
Sudah ditandatangani, Pak ya? Terima kasih, Pak Jokowi.
Dikutip detik.com, politisi PDIP Hasto Kristiyanto melihat semangat Hari Pers bisa menjadi pertimbangan pemerintah membatalkan remisi I Nyoman Susrama.
Selama ini wartawan telah berperan penting membebaskan Indonesia dari penindasan dan penjajah, ibarat insan wartawan sebagai terang peradaban.
Hasto mengatakan PDI Perjuangan merekomendasi pembatalan remisi tersebut.
Dan yakin pemerintahan Jokowi akan membatalkan remisi tersebut karena demokrasi yang sehat.
Salah satu indikasinya adalah kebebasan pers.
Indonesia harus bebas dari intimidasi dan kekerasan terhadap insan pers.
Ya, setelah mendapatkan berbagai penolakan termasuk juga dari kalangan insan pers dan juga jurnalis.
Akhirnya Presiden Jokowi menandatangani surat pencabutan remisi Inyoman Susrama, pembunuh jurnalis Prabangsa di Bali.
Informasi pencabutan remisi ini pun agak-agak bersamaan dengan peringatan Hari Pers Nasional yang jatuh pada hari ini.
sebagian pihak penilaian
Hingga pembunuhan bagi pewarta ini harus menjadi perhatian.
Bagaimana sebenarnya refleksi Hari Pers Nasional pada tahun ini?
Sudahkah menyentuh hal-hal yang sifatnya substansial atau hanya sebuah seremonial?
Kita akan ulas malam hari ini bersama dengan dua jurnalis senior saya pastinya.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mas Teguh Santosa, ini wartawan dan juga jurnalis senior.
Selamat malam, Mas Teguh.
Selamat malam, Mas Renhat.
Apa kabar, Mas Teguh?
Kabar baik, dan di sebelah Mas Teguh sudah ada Mas Abdul Manan, Ketua Umum Aliansi Jurnalis.
Independen atau AJI.
Mas Manan, selamat malam.
Baik, sebelum saya akan ke Mas Manan yang mungkin punya pendapat berbeda mengenai makna Hari Pers Nasional.
Begitu ya. Saya ingin ke Mas Teguh terlebih dahulu.
Tentu ada banyak permasalahan atau mungkin tantangan bagi pers dan juga jurnalis kita, Mas Teguh.
Tapi yang kemudian menarik adalah ketika Presiden mencabut remisi begitu terhadap pembunuh Prabangsa di Bali.
Ini agak bertepatan dengan Hari Pers Nasional.
Apakah memang dari Mas Teguh sendiri masih apa ya, atau kekerasan ataupun ancaman pembunuhan itu sampai saat ini masih menjadi hal-hal yang menghantui kehidupan jurnalis ataupun insan pers kita saat ini?
Saya kira kalau yang namanya ancaman terhadap pekerja pers itu ya selalu ada ya.
Dari sudut mana pun.
Dari pemerintah atau dari non pemerintah.
Dari lembaga yang tampak atau yang tidak.
Tampak ya, itu selalu ada.
Karena memang pekerjaan sebagai wartawan ini adalah pekerjaan yang menyerempet nyerempet bahaya juga.
Kita kerja dengan benar saja, orang kalau mau marah bisa marah gitu ya.
Kalau mau tersinggung bisa tersinggung.
Jadi saya kira itu selalu ada.
Nah, yang paling penting sekarang saya kira adalah saya tidak akan mempersoalkan pekerjaan orang di luar pers.
Tetapi yang saya ingin soroti adalah pekerjaan kami, insan pers.
Justru saya kira sekarang insan pers ini yang harus sangat serius.
Untuk membekali dirinya.
Sekarang ada dua isu utama saya kira.
Yang pertama itu adalah soal profesionalisme korporasi media, perusahaan media.
Dan yang kedua ya tentu saja soal kompetensi wartawan.
Karena kedua hal ini harus sejalan ya, harus sejalan.
Ini pekerjaan besar yang sedang dikerjakan oleh masyarakat pers nasional saya kira.
Kalau menurut sekarang eranya era media digital, internet ya.
Saya kira bahkan internet itu sudah bisa kita anggap sebagai.
Platform mainstream yang lebih mempengaruhi.
Ini siaran kita ini saya kira lebih banyak orang nontonnya lewat.
Ya, daripada nonton di depan TV kan gitu.
Tapi saya kira ya dalam era macam begini.
Kalau kita mendengarkan ulasan dari Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Menurut mereka ada sekitar 43 ribu media berbasis internet di Indonesia ini.
Yang sebagian besar ya mereka tidak profesional perusahaannya.
Dan wartawan-wartawan yang juga mungkin belum dibekali skill minimal gitu.
Ini pekerjaan kita kalau kita memang ingin menyehatkan katakanlah ruang publik.
Tapi di sisi lain kita juga bisa melihat bahwa media sebagai tools ekonomi dan tools politik juga.
Nah, ini juga persoalan lagi.
Persoalan lagi yang saya kira mesti dibicarakan dengan sangat serius.
Karena sebuah ekonomi politik media kira-kira begitu ya Mas.
Ada yang namanya media partisan akhirnya ya.
Tapi Mas Teguh masih melihat bahwa.
Tadi Mas Teguh katakan ancaman itu akan selalu ada.
Tapi kalau ancaman sifatnya kekerasan, ancaman pembunuhan.
Dari hari ke hari sampai dengan hari ini.
Apakah kondisinya lebih baik atau justru semakin menghantui para insan media?
Kalau kita bicara hari ini kan berarti kita bicara situasi hari ini.
Situasi hari itu apa sih ya?
Kita mau pilpres katakanlah begitu.
Itu yang kita perhatikan di Jakarta.
Di daerah isunya barangkali isu-isu lokal ya.
Atau di wilayah pertambangan misalnya isu lingkungan hidup, isu pertambangan.
Ada banyak lah.
Ada isu penyerobotan lahan misalnya.
Nah, di mana posisi wartawan ketika mereka harus melaporkan situasi konflik macam begini?
Itu kan di situasi yang tidak enak.
Ketika dia berusaha untuk mengambil jarak ideal dengan katakanlah dengan pihak yang bertikai.
Dan dia harus memutuskan secara independen bahwa ini yang akan saya turunkan sebagai laporan.
Orang masih bisa marah.
Orang masih bisa marah.
Jadi ancaman bagi seorang wartawan, bagi kehidupan pers nasional.
Karena memang pekerjaannya adalah pekerjaan yang menyerempet-nyerempet bahaya.
Mau tahun dulu, ya awal abad 20 sampai sekarang.
Ya memang wartawan ini bukan pekerjaan yang enak gitu ya.
Bukan pekerjaan yang enak dalam arti ya.
Lu kerja dengan benar aja, orang kalau mau marah bisa marah.
Iya, apalagi kalau nggak benar.
Kalau nggak benar.
Ini kan kita sebenarnya secara umum kita membahas mengenai refleksi Hari Pers Nasional.
Tapi saya yakin pasti teman-teman di AJI punya pandangan sendiri mengenai Hari Pers Nasional.
Sikapnya masih sama Mas Manan sampai dengan hari ini?
Oh iya, sikap kami tetap sama.
Kami tidak mengakui 9 Februari sebagai Hari Pers Nasional.
Jadi kami melihatnya sebagai hari lahir PWI.
Kenapa sikap itu masih dipertahankan sampai sekarang, Mas Manan?
Mungkin agar kemudian publik yang belum tahu mungkin bisa mendapatkan informasi itu.
Ya, kita pernah sampaikan secara resmi ke Dewan Pers soal kenapa kami tidak mengakui 9 Februari sebagai Hari Pers Nasional.
Setidaknya ada.
Ada dua hal yang utamanya.
Pertama dari aspek administratif ya, kita merasa bahwa Hari Pers Nasional ini mendasarkan kepada Kepres yang berdasarkan Kepres yang mendasarkan pada Undang-Undang tahun.
82 Undang-Undang Pokok Pers.
Undang-undangnya yang sudah diganti dengan Undang-Undang Nomor 40 Tahun 99.
Terus yang kedua juga hari lahir HPN ini mendasarkan pada hari lahir PWI.
Dan juga kami merasa bahwa banyak hal yang kami anggap tidak kurang patut dipertahankan dari acara HPN yang formatnya nyaris tidak banyak berubah dengan hari pers seperti di masa Orde Baru.
Bahkan setelah 20.
Tiap tahun begitu-begitu saja kira-kira?
Bahkan setelah 20 tahun reformasi.
Menurut saya itu mungkin tidak akan berubah kecuali tanggalnya berubah.
Tanggalnya berubah.
Terlepas dari tidak atau mengakuinya Hari Pers Nasional begitu ya.
Pandangan Mas Manan sendiri atau teman-teman dari AJI bagaimana terkait dengan ancaman terhadap rekan-rekan sesama anggota pers begitu terkait dengan ancaman kekerasan dan juga pembunuhan?
Menurut saya kalau kita bicara soal ancaman itu, kita punya dua spektrum ancaman yang kita hadapi.
Pertama dari ancaman yang berbentuk fisik.
Yang kedua fisik dan non fisik.
Ada juga yang ancaman dari regulasi.
Yang mungkin agak kurang kita perhatikan.
Dari ancaman fisik misalnya, memang di tahun 2018 kita mencatat ada sekitar 64 kasus kekerasan terhadap wartawan.
Modelnya dari mulai pengusiran, perampasan alat, sampai pemidanaan.
Itu tahun berapa, Mas Manan? Maaf.
2018 ya, artinya masih tahun lalu.
Kan tahun ini kita 2 bulan ini belum mencatat.
Sesuatu yang serius.
Kalau bicara statistik sebenarnya kalau dibandingkan dengan tahun 2017 memang lebih sedikit.
Karena pendataan haji 2016 itu, 2017 itu 60 kasus.
Tahun 2016 ada 81 kasus.
Tapi kalau misalnya dari jenis kasus kekerasan yang menurut saya.
Aji mencatat hal yang merisaukan di tahun 2018 itu ada tren baru kekerasan terhadap wartawan.
Seperti apa trennya itu, Mas? Ya, salah satu.
Salah satunya adalah soal persekusi di media online itu.
Di mana misalnya ada Zulfikar dulu dari top skor yang dipersekusi gara-gara mengkritik Abdul Somad ya.
Terus juga si wartawan Kumparan yang gara-gara dia menulis artikel yang judulnya menjinakkan Rizik.
Nah, dipersoalkan karena tidak ada kata Habibnya misalnya.
Dan teman-teman di Detikcom juga pernah dipersoalkan karena memotret sampah dalam aksi 212.
Menurut saya itu ancaman baru yang belum pernah.
Ya, itu model baru yang menurut kami agak merisaukan.
Dan walaupun sebenarnya apa yang agak melegakan misalnya setidaknya tahun 2018 itu kita tidak mencatat ada kasus pembunuhan wartawan.
Sebenarnya ada kasus wartawan mati ya, Muhammad Yusuf di Kota Baru.
Tapi kita agak berdebat soal apa penyebabnya.
Dan kedua yang menurut saya juga penting itu ada ancaman dari regulasi.
Kita itu masih punya undang-undang KUHP yang menyediakan banyak pasal yang bisa memenjarakan wartawan.
Mulai dari pencemaran nama baik, kabar bohong, dan rahasia negara.
Yang itu yang keberadaan undang-undang itu yang menyebabkan kita itu peringkat kita di internasional di RS.
Reporters Sans Frontier itu tidak pernah turun dari.
100 karena kita punya regulasi yang setiap saat bisa mengancam.
Jadi regulasi bahkan justru mengancam begitu kira-kira ya Mas Baran ya. Oke.
Kita harus jeda terlebih dahulu, Mas Manan dan juga Mas Teguh. Nanti kita akan coba bahas bagaimana masing-masing Mas Teguh dan juga Mas Manan menyikapi, menilai pencabutan remisi.
Terhadap pembunuh Prabangsa. Kita akan bahas nanti, Prime News akan jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali saat lagi.
Ya, kita masih membahas mengenai ancaman kekerasan juga pembunuhan terhadap wartawan.
Ini sebagai bentuk mungkin dari refleksi Hari Pers Nasional yang jatuh pada hari ini.
Satu hal lagi Mas Manan dan juga Mas Teguh yang terjadi saat ini adalah ketika Presiden mencabut remisi ya begitu terhadap pembunuh wartawan Radar Bali ya, Prabangsa.
Ini tentu disikapi banyak oleh teman-teman dari, termasuk juga teman-teman dari Aji sebenarnya menyikapi hal ini.
Tapi saya ingin ke Mas Teguh terlebih dahulu. Melihat remisi yang dicabut oleh Presiden ini, menurut Mas Teguh seperti apa?
Apakah ini satu hal yang perlu diapresiasi atau justru juga mempertanyakan bagaimana konsistensi presiden terkait dengan ini?

Ya, tentu hal yang kedua tadi lebih menarik untuk dibicarakan.
Karena itu dengan sendirinya menambah panjang daftar perubahan-perubahan dari sisi pemerintah, dari sisi presiden.
Ya, katakanlah misalnya kasus rencana membebaskan Ba'asyir, ya, kemudian ini lagi gitu.
Jadi ada banyak yang sudah dikatakan kemudian direvisi.
Tapi yang pertama tentu saja kita menyambut gembira ya.
Ini ya apa pun niatnya lah, kita nggak usah pikirkan soal niat.
Bisa jadi seperti kata beberapa orang.
Barangkali elektoral ya, bisa jadi juga karena akhirnya menyadari ada sesuatu yang keliru gitu ya.
Bahwa ini menciderai perasaan komunitas wartawan misalnya.
Terlepas dari apa pun niatnya ya kita menyambut baik.
Dan saya secara pribadi juga mengapresiasi kawan-kawan yang melakukan kampanye cukup masif ya.
Yang ketika disingkat juga jadi HPN.
Inilah wartawan Indonesia itu.
Kita tidak perlu setuju untuk semua hal.
Tetapi pada isu-isu yang pokok ternyata kita bisa bersetuju.
Dan ini sebuah kemajuan yang besar menurut saya.
Saya berharap sikap semacam ini bisa dikembangkan oleh komunitas pers nasional.
Ketika kita berbicara tentang pekerjaan kita.
Kita berbicara tentang melindungi kebebasan pers dan seterusnya gitu.
Kita bisa dalam kasus ini saya lihat kita bisa mengabaikan perbedaan.
Dan itu menarik ya.
Jadi saya mengapresiasi.
Dan saya juga merasa kita saling mengisi.
Tentu saja teman-teman di Surabaya yang dari kemarin, dari beberapa hari sebelumnya.
Sudah posting poster poster untuk mengingatkan kembali pada kasus kasus kekerasan terhadap wartawan.
Mulai dari kasus Udin 96 misalnya sampai yang terakhir ya.
Prabangsa dan yang tahun 2010 juga kalau tidak salah ada ya. 2009.
Nah, setelah Prabangsa kan ada lagi tuh, Pak.
Jadi maksud saya ada banyak hal ya.
Ada banyak hal.
Kira itu secara umum saya sampaikan.
Tapi kalau boleh saya mau komentar sedikit soal.
Ini penting juga karena saya mau tidak mau kan.
Sebagai mantan ketua.
Saya kebetulan pernah jadi ketua panitia HPN.
Pada beberapa hal tidak setuju, tapi untuk satu isu ini setuju begitu ya.
Tapi coba seperti apa?
Jadi memang benar bahwa dasarnya itu adalah 9 Februari tahun 1945.
Kalau saya sih melihatnya begini ya.
Daripada kita meributkan tentang kapan sih tanggal yang paling pas.
Untuk Hari Pers Nasional kita.
Saya pikir daripada kita melakukan hal itu.
Mendingan kita lihat persoalan-persoalan besarnya gitu.
Nah, kalau kita dipaksa juga untuk ngomong soal tanggal itu.
Saya kira begini.
Saya sih memberikan penghormatan yang cukup tinggi terhadap tanggal 9 Februari tahun 46 itu.
Karena itu adalah momen pertama.
Di mana komunitas pers nasional pada saat itu berkumpul di Solo.
Dan memastikan bahwa pers ketika itu adalah bagian penting dari.
Perjuangan kemerdekaan nasional gitu.
Jadi saya kira yang ingin dirayakan orang itu sebetulnya adalah itu.
Bahwa pers ini bukan elemen yang terpisah dari gerakan sebuah bangsa.
Tetapi dia elemen yang sebetulnya memperkuat fondasi.
Nah, masuk nanti urusan misalnya legal formal, urusan administrasi dan seterusnya.
Menurut saya itu bisa diperdebatkan.
Tetapi esensinya pengakuan pada pertemuan pertama tahun 46 itu.
Adalah pengakuan terhadap founding fathers.
negara ini adalah negara yang berpengaruh
negara ini adalah negara yang berpengaruh
negara ini bukan cuma funding fathers
Pers dan pejuang hari itu kan nggak ada bedanya.
Yang satu pegang senjata atau bambu runcing.
Yang satu pegang pena.
Kadang-kadang yang pegang pena juga pegang popor senjata.
Nggak ada bedanya.
Jadi pers itu adalah elemen perjuangan dalam sejarah Indonesia.
Nah, saya sih, saya pribadi lebih menghormati peristiwa itu.
Tapi kalau misalnya kita bicara mengenai ancaman kekerasan.
Sudahkah kemudian HPN kembali masuk ke dalam hal-hal yang substansial?
Terhadap kehidupan wartawan saat ini.
Termasuk menjawab berbagai macam ancaman yang menghantui teman teman dari media.
Ya, saya kira itu juga dibicarakan.
Isu-isu kekerasan terhadap wartawan ya.
Ada kekerasan fisik, ada kekerasan non fisik.
Juga ada misalnya ancaman dari perusahaan media sendiri misalnya.
Bagaimana perusahaan media yang tentu saja punya fungsi ekonomi.
Itu bisa menahan dirinya untuk tidak terjebak dalam pertarungan politik.
Yang erat kaitannya dengan ekonomi misalnya.
Jadi diskusi diskusi itu juga ada.
Cuma barangkali karena agenda HPN sepengetahuan saya itu cukup banyak.
Dan melibatkan begitu banyak orang.
Misalnya tahun 2016 itu.
Kita bikin pelayaran wartawan.
Dari Surabaya sampai ke Lombok.
Dan selama perjalanan yang 24 jam itu.
Ya kita bikin banyak seminar, kita bikin banyak workshop di atas kapal itu.
Bukan cuma ngeliatin laut gitu.
Jadi maksud saya terlalu banyak agenda.
Sehingga orang kira tidak ada agenda itu.
Tapi itu ada.
Baik, saya ingin ke Mas Manan.
Sebelum menjawab mengenai kasus Prabangsa yang remisinya dicabut.
Mas Maran, menanggapi dulu deh apa yang tadi dikatakan oleh Mas Teguh.
Apa sih sebenarnya HPN-nya?
Apakah tidak substansial atau hanya sekedar seremonial?
Tapi tadi sudah dijawab juga oleh Mas Teguh.
Bagaimana sebenarnya teman-teman Aji melihat HPN itu sendiri?
Secara agenda ya.
Ya, apa secara apa?
Dan menurut saya mungkin secara kultural ya.
Tidak, hampir tidak ada yang berubah dari yang dilakukan oleh HPN itu.
Dari zaman Orde Baru dan sekarang.
Banyak yang dilihat.
Secara jelas oleh publik itu kan.
Bagaimana jadi momen kongko antara wartawan dan para pejabat.
Sesuatu yang menurut kami wartawan-wartawan yang berpikiran merdeka ini.
Merasa agak aneh.
Karena tuntutan profesi membuat kita ini kan punya.
Harus menjaga independensi.
Dan menjaga sikap kritis.
Sehingga hubungan dengan.
Itu harus dijaga seprofesional mungkin.
Yang diharapkan sebenarnya apa?
Dari teman-teman AJI mungkin, Mas.
Kita berharap tradisi itu mungkin harus dirombak gitu.
Jadi HPN peringatan pers itu jangan dijadikan ajang yang lebih seremonial begitu.
Dan memberikan porsi yang cukup besar kepada isu-isu ya apa yang menjadi concern komunitas pers.
Pada saat itu.
Karena menurut saya kita kan sekarang punya banyak.
Problem yang harusnya jauh lebih tepat untuk dijadikan concern di komunitas pers.
Kita ada isu kebebasan pers yang tadi sudah disinggung soal kasus kekerasan.
Dari publik dan juga dari regulasi.
Kita juga punya ancaman soal model bisnis yang belum ketemu yang membuat media-media cetak berguguran.
Dan pertumbuhan media online yang ternyata secara bisnis juga.
Itu belum menjadi substansi menurut Mas Manang?
Ya, tadi apa Teguh menyampaikan itu mungkin ada dalam agenda.
Tapi menurut saya itu sangat menjadi isu pinggiran.
Dan saya sih merasa itu tidak akan banyak berubah kalau tidak ada perubahannya.
Tapi gini. Ya, silakan. Mas.
Jadi yang kalau tanggal 9 Februarinya yang dibicarakan.
Memang itu acara puncak, itu memang seremoni kalau itu.
Dan agenda utamanya ya komunitas pers yang selama setahun terakhir mengkritik pemerintah.
Di hari 9 Februari itu mendengarkan jawaban presiden.
Berlangsung sejak zaman SBY dan seterusnya sampai sekarang.
Nah, tetapi yang namanya rangkaian hari pers sendiri itu sejak tanggal 1 Februari.
Dan sepanjang inilah ada banyak, ada bakti sosial.
Tahun lalu Tidak hanya di tanggal 9.
Enggak. Tahun lalu itu saya ngurusin apa?
Saya ngurusin waktu itu kan di Sumatera.
Barat. Saya ngurusin ini kawan-kawan bakti sosial di Mentawai dari Padang.
Jadi ada banyak.
Workshop banyak banget.
Pembicaraan soal apa namanya new media juga banyak banget gitu.
Cuma ini yang kamera banyak itu memang cuma tanggal 9 Februari.
Yang presiden datang cuma tanggal 9 Februari.
Jadi kesannya seremonial di situ.
Tapi sebetulnya tanggal 1 ini banyak sekali.
Kita hentikan perdebatan mengenai itu.
Tapi yang jelas tadi menarik Mas Teguh katakan.
Ada satu ketika semuanya satu suara mengenai kasus Prabangsa ini.
Remisi ini yang dicabut.
Tersebut.
Tadi Mas Teguh sudah menyampaikan beberapa pendapat mengenai itu.
Kalau dari Mas Manan dan teman-teman Aji melihat pencopotan oleh presiden ini apa? Saya
Saya dengar juga memang teman-teman Aji cukup kritis mengenai ini.
Ya, kita tentu saja.
Senang dengan perkembangan yang tadi pagi.
Ketika Presiden mengatakan tidak dalam sambutan ya.
Tapi ketika di doorstop oleh wartawan.
Dan kami setelah itu mengkonfirmasi ke Dirjen Pemasyarakatan.
Dan mengkonfirmasi bahwa memang sudah ditandatangani.
Walaupun kami sebenarnya juga tidak terlalu surprise.
Karena kami sudah membaca arah perubahan sikap pemerintah dalam soal remisi.
Itu sebenarnya kita udah tahu.
Kenapa tidak begitu surprise, Mas Wanan?
Karena kita seminggu sebelumnya sudah melihat ada perubahan di internal pemerintah.
Ketika yang puncaknya ketika Menteri Hukum menugaskan Dirjen Pas pergi ke Bali.
Minta surat protes dijadikan surat keberatan.
Dan saya dari informasi dari teman-teman yang ikut pertemuan dengan menteri.
Kita tahu bahwa kayaknya arahnya akan ke pencabutan.
Kepres. Ya, jadi ya ini saya kira tindakan yang layak diapresiasi.
Dan pemerintah juga harus berterima kasih juga kepada komunitas pers.
Mengingatkan ada yang tidak korek dalam pengambilan keputusan soal.
Tapi pada intinya mengapresiasi begitu.
Tapi apa catatan dari teman teman dari Aji mengenai itu?
Ya, menurut saya ini bisa jadi salah satu pintu masuk yang penting.
Terutama bagi kita komunitas pers dan bagi pemerintah.
Bahwa kita punya bahaya yang cukup besar juga.
Yang sebenarnya belum terselesaikan sekarang.
Kasus pembunuhan terhadap wartawan di kita ini kan.
Kalau dari 2000, dari 92 itu kan hanya sekitar 10 kasus pembunuhan.
Yang otaknya sampai diadili dan dihukum secara pantas menurut kami.
Dihukum seumur hidup itu baru Prabangsa ini.
Kita masih menyisakan ada 9 kasus yang tidak jelas.
Jadi tidak berhenti sampai di kasus Prabaksa, kira-kira begitu ya Mas Maran?
Nanti kita coba dengarkan lagi seperti apa kemudian Presiden menyampaikan soal pencabutan remisi itu.
Tapi kami harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali saat lagi. Pak Jokowi, Pak, kami masih menagih remisi Prabangsa, Pak. Udah saya tanda tangani. Oh, sudah ditandatangani, Pak ya?
Oke, sebagai insan pers, saya ingin coba tanya juga ke Mas Teguh dan juga Mas.
Ini baru tahu juga hari ini kah?
Atau sudah tahu sebelumnya?
Atau sudah ada info atau gimana, Mas? Mas Teguh terlebih dahulu.
Kalau feeling saya sih sudah menduga akan ada pencabutan remisi.
Ya, melihat track record yang tadi kita sudah bicara.
Karena ini memang menjelang pilpres ya.
Ini kan menambah daftar blunder tadi itu.
Dan saya sebetulnya cenderung tidak kaget juga gitu.
Yang saya kaget adalah satu hal.
Itu tidak disampaikan dalam pidato tadi ya.
Bayangan saya kalau misalnya itu disampaikan dalam pidato.
Itu dampaknya pasti akan lebih mantap gitu ya.
Tapi oke lah apa pun itu, nggak ada masalah.
Mau disampaikan pada saat pidato atau setelah doorstop tadi, salaman-salaman dan selfie-selfie itu.
Juga baik baik saja gitu.
Juga soal niatnya, apakah karena memang faktor elektoral atau apa gitu, itu kita kesampingkan dulu.
Yang jelas sekarang ini adalah campaign yang baik bagi kita masyarakat pers.
Juga bagi publik.
Insan pers itu kerjanya berat banget gitu.
Jadi jangan sampai juga masyarakat ini masih menganggap bahwa kita ini ya kerjanya ringan seringan.
Orang bikin status di Facebook gitu loh.
Ya kan? Enggak, kita ini enggak begitu.
Kita ini bukan media sosial.
Kerja kita ini berat banget.
Jadi ini campaign buat kita.
Nyawa bisa jadi taruhan.
Bukan cuma kehilangan pekerjaan, tapi kehilangan nyawa juga bisa jadi taruhan.
Jadi ini bagus sekali.
Ini momen yang baik.
Ya saya sih kembali ke pertanyaan tadi, saya nggak begitu kaget.
Cuma mestinya sih disampaikan.
Kalau boleh ngulang itu disampaikannya pas pidato.
Mas Manan kaget atau sebenarnya tadi juga sudah katakan kayaknya sudah mulai agak-agak kebaca.
Tapi tahu dari mana kemudian tadi?
Ya, karena Aji kan mulai melakukan demonstrasi pertama itu sekitar tanggal 24-an.
Beberapa hari saya.
Walaupun agak terlambat kita tahu bahwa remisi. Sampai
Hari ini masih juga melakukan demonstrasi tadi enggak ya?
Tadi masih ya di Surabaya ya?
jadi tanggal dua puluh empat
Terus pada beberapa hari setelah itu kan kita dengar.
Menteri Hukum mengumpulkan beberapa akademisi untuk menerima masukan.
Dan tidak ada apa, sepertinya tidak akan ada tanda-tanda untuk merevisi.
Tapi beberapa hari kemudian.
Pokoknya sebelum tanggal 1 itu.
Sikap pemerintah sudah mulai berubah.
Dan kami tahu dari informasi orang-orang yang bertemu dengan menteri.
Yang puncaknya adalah ketika menteri menugaskan.
Memerintahkan Menteri Hukum dan Kumham Bali untuk mengontak teman-teman Aji dan beberapa komunitas di sana.
Yang memprotes itu untuk janjian tanggal keesokan harinya.
Dan keesokan harinya kan Dirjen Pas juga datang ke sana.
Karena saya ngecek benar nggak kamu ditelepon oleh Kumham.
Nah, jadi setelah itu udah kita tahu rencana apa rencana yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Jadi sebenarnya dari situ kami sudah tahu.
Kapan akan diumumkan?
Kami dengar informasinya akan diumumkan HPN.
Tapi kami terus terang kami sampaikan ke orang-orang yang bertemu menteri.
Saya bilang Aji tidak mengakui HPN.
Dan teman-teman di PWI sepertinya tidak akan persoalkan.
Kan bukan terlalu jadi concern.
Jadi saya tidak tahu persis kenapa akhirnya tidak diumumkan.
Ya, apa pun saya kira apa.
Hasil yang cukup apa.
Membuat kita senang karena pada akhirnya.
Kita harapkan kasus ini memberikan pesan yang cukup jelas kepada publik bahwa.
Jangan lagi kasus semacam ini terulang.
Bahwa kalau ada yang melakukan tindakan serupa seperti Susrama, hukuman.
Kita memastikan bahwa mereka akan mendapatkan hukuman yang pantas.
Agar tidak ada kasus serupa di masa mendatang.
Kasus-kasus yang masih mengganjal terkait dengan ancaman kekerasan.
Atau terhadap pers, terhadap wartawan?
Mas Teguh dan juga Mas Maran.
Apakah masih ada sebenarnya yang belum selesai?
Atau catatan dari masing-masing Mas Manan dan juga Mas Teguh seperti apa?
Mungkin Mas Manan terlebih dahulu.
Ya kan kita di daftar Komite to Protect Journalists.
Itu kan tercatat ada 9 kasus pembunuhan.
9 kasus ya.
Yang baru close.
Sebenarnya waktu divonis tahun 2010 itu kan dianggap close.
Tapi yang ada yang masih belum close misalnya.
Udin itu masih belum close loh tahun 96 itu.
R. Herlianto yang di Probolinggo.
Terus juga Alfred yang di Merauke.
Terus misalnya kasus Ersa Siregar itu kan nggak ada proses hukum sama sekali.
Jadi masih banyak PR yang menurut saya harus diselesaikan.
Kalau misalnya kita ingin menciptakan.
Iklim yang kondusif bagi pers di Indonesia ini bekerja dengan baik.
Karena pers itu tidak akan bisa bekerja dengan maksimal.
Menjalankan fungsinya seperti amanat undang-undang pers.
Kalau tiga hal, dua hal setidaknya tidak terpenuhi.
Dia tidak mendapatkan proteksi dari regulasi.
Proteksi tidak harus berupa undang undang khusus ya.
Tapi menghukum pelaku itu adalah salah satu bentuk proteksi.
Terus yang kedua kesejahteraan.
Wartawan tidak akan mungkin bekerja dengan baik.
Kalau dia tidak mendapatkan kesejahteraan yang memadai.
Karena itulah kampanye Aji juga berkampanye soal upah layak terhadap warga.
Yang ketiga tadi apa, Mas? Ada tiga kan ya?
Ya, profesionalisme terkait dengan kesejahteraan selain soal kepatuhan kepada etik ya.
Dan tiga hal itu yang menurut saya menentukan seperti apa masa depan pers kita.
Mas Teguh, masih ada beberapa kasus yang belum tuntas.
Menurut Mas Teguh ini bagaimana?
Kalau menurut saya ya tentu kita sebagai sesama insan pers sikapnya sama ya.
Itu pekerjaan besar.
Kita sendiri barangkali nggak bisa menghentikan itu.
Kita perlu juga membuka pintu kesadaran di kalangan penguasa misalnya, juga di masyarakat umum.
Tapi kalau saya menggunakan chart yang tadi itu, saya kira itu akan kita kerjakan.
Dan tentu kita tidak akan pernah lupa dengan senior-senior kita itu.

Tapi yang juga penting tadi misalnya untuk maju ke depan.
Bicara soal profesionalisme itu juga penting.
Yang profesional bukan cuma wartawannya tapi juga perusahaannya.
Cuma memang persoalannya begini.
Saya pernah setahun mengurusi Asosiasi Media, Serikat Media Siber Indonesia.
Keliling Indonesia ke banyak provinsi.
Dan melihat bagaimana praktik perusahaan media di daerah.
Karena mereka perlu, sebetulnya perlu partner untuk bisa hidup ya.
Tapi sejauh ini kan memang industri juga tidak muncul di daerah.
Sehingga pada akhirnya media kita ya, tadi saya sempat bicara di luar dengan Bung Manan.
Seringkali kita menemukan media yang akhirnya terpaksa untuk melakukan tindakan tindakan yang sebenarnya sangat dilarang oleh.
Yang tidak profesional ya.
Hanya karena mereka ingin bertahan hidup, survive dan seterusnya.
Nah, itu juga pekerjaan besar gitu.
Itu juga pekerjaan besar yang harus dilakukan.
Supaya wartawan itu gini loh.
Kalau misalnya ukuran untuk punya pendapatan baik itu adalah dengan bekerja di perusahaan media besar.
Wah, ini akan celaka.
Karena hanya akan sedikit orang yang bisa bekerja sebagai wartawan.
Di perusahaan media besar.
Bagaimana dengan kawan-kawan atau pengusaha-pengusaha kecil di daerah yang dia punya semangat bermedia?
Membangun perusahaan media.
Tetapi dia punya hambatan.
Karena di daerah tidak ditemukan partner lokal ekonomi.
Apakah karena itu mereka tidak punya hak untuk tumbuh sebagai perusahaan media?
Kan tidak juga.
Nah, ini situasi yang sifatnya lokal.
Di Jakarta barangkali tidak terasa.
Tapi di daerah ini sangat terasa.
Dan kalau misalnya ini dibiarkan terus.
Maka nanti kita akan mendengar kabar buruk terus dari daerah.
Yang kita bisa simplifikasi sebagai persoalan ketidakprofesionalan wartawan atau perusahaannya.
Tetapi kalau kita mau turun ke bawah melihat akar persoalannya.
Ya karena memang situasinya tidak memungkinkan industri media tumbuh di daerah.
Kira-kira begitu kalau saya lihat.
Oke, tapi kalau secara umum ini, Mas Teguh.
Refleksi Hari Pers Nasional tahun ini, apa yang menjadi catatan pribadi dari Mas Teguh?
Atau mungkin dari PW.
Refleksinya seperti apa sih kemudian saat ini?
Tantangannya bagaimana kehidupan pers?
Kalau hari ini kan dikaitkan dengan masyarakat digital ya.
Dalam konteks ini kan digital yang disebut di sini adalah.
Bagaimana orang bisa mengakses dengan sangat maksimal sumber informasi.
Nyaris tidak perlu lagi medium kecuali udara dan paket.
Ya kan, nyaris. Cuma itu aja dan HP yang bagus gitu.
Nah, tetapi di dalam era yang koneksi cukup baik ini.
Yang terjadi ya dampaknya nih, eksesnya nih.
Orang bisa dengan mudah misalnya terjebak pada ujaran kebencian.
Orang bisa dengan mudah terpancing untuk menyebarkan.
Hoax dan seterusnya.
Nah, ini persoalan yang saya kira sekarang sedang kita hadapi.
Tadi kekerasan fisik terhadap wartawan benar gitu.
Tapi ini juga bisa mengarah ke situ jadinya.
Bayangkan saja menurut catatan Kementerian Komunikasi tadi.
Ada 43 ribu media.
Orang yang ingin berusaha sebagai media.
Ribu dan sebagian besarnya tidak profesional.
Tapi mereka punya semangat.
Bagaimana mau dikelola ini?
Ini tantangan kita semua saya kira.
Dan tantangan ini dengan tidak mengecilkan ya.
Dengan segala hormat.
Dan dengan tidak mengecilkan apa yang sudah terjadi di masa lalu.
Ini sangat serius masa depan yang kita akan hadapi.
Kalau situasinya tetap macam begini.
Bagi pemerintah mungkin terkait dengan kehidupan pers.
Ke depan tantangan seperti apa.
Karena kan tidak mungkin kemudian menaikkan refleksi Hari Pers Nasional gitu.
Apa kemudian ke depan ini tantangan kita sebenarnya apa sih sebenarnya?
Ya, saya kira salah satu tantangan apa.
Selain.
Soal kekerasan dan kesejahteraan.
Profesionalisme itu salah satu tantangan di kita sekarang itu adalah bagaimana menghadapi kultur ini.
Atmosfer yang berubah karena digitalisasi ini.
Sekarang ketika media mainstream bersaing sangat keras dengan sosial media.
Dan menurut saya yang menyebabkan bisnis media decline ini karena orang.
Dalam kultur digital, iklan juga beralih ke digital.
Yang membuat perolehan iklan di media mainstream juga jatuh.
Tapi yang hal lain yang juga penting itu adalah kompetisi antara media mainstream dengan media sosial.
Itu yang mungkin dalam beberapa tahun belakangan ini orang lebih percaya kepada media sosial.
Dan turun kepercayaannya kepada Media mainstream. media mainstream.
Yang sebagian menurut saya kontribusinya dilakukan oleh media mainstream.
Tidak melakukan standar tertinggi dalam jurnalisme.
Jadi kadang-kadang ikut menyebarkan berita bohong supaya kliknya tinggi.
Agak menyerempet-nyerempet hoax.
Dan menurut saya itu salah satu tantangan yang harus dijawab oleh komunitas pers.
Supaya untuk ya bekerja lebih profesional.
Karena begitu dia bekerja profesional, dia bisa membedakan dirinya dengan media sosial.
Yang dalam jangka panjang itu akan harapan kami sih.
Itu memulihkan kepercayaan terhadap jurnalisme.
Karena menurut saya begitu orang banyak percaya media sosial itu kan artinya ada distrust.
Ada trust yang turun begitu ya terhadap media.
Turun dan itu yang harus pekerjaan besar yang harus dilakukan oleh komunitas media.
Bagaimana mengembalikan kepercayaan itu.
Dengan cara apa?
Melakukan prinsip standar terbaik lah.
Yang menurut saya.

Saya melihat ada sesuatu yang cukup berubah dan walaupun masih jauh dari harapan.
Tapi setidaknya ada trust terhadap jurnalisme dan saya kira ini yang harus kita pertahankan.
Oke, itu yang kemudian menjadi tantangan-tantangan ke depan bagi kehidupan pers.
Ada lagi Mas Teguh mungkin yang disampaikan?
Terakhir singkat saja.
Saya kira merujuk pada apa yang kita bicarakan sejak tadi itu ya.
Barangkali kita harus bersepakat bahwa setiap hari itu adalah hari pers nasional. Oke.
Karena ancaman terhadap kita adalah ancaman imanen yang 24 jam per hari, 7 hari seminggu.
Dan kewajiban kita juga 24 jam per hari, 7 hari seminggu.
Berarti perlu dibicarakan lagi soal.
Oke, dibicarakan setelah ini.
Sudah selesai dialog kita, kita tunggu seperti apa.
Kemudian pembicaraannya dan mudah-mudahan kehidupan pers semakin baik ke depan.
Terima kasih banyak Mas Abdul Manan, Ketua Umum AJI, Mas Teguh Santosa, jurnalis senior, anggota Dewan Kehormatan PWI.
Terima kasih banyak sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetaplah bersama kami.
terima kasih banyak